Iya, bagi Anda yang mudik melintasi jalur Pantura, tak lengkap rasanya tanpa membawa buah tangan asli Pantura.
Seperti ikan asap khas pesisir utara Tuban.
Ikan asap ini menjadi buruan terlaris selama musim mudik berlangsung.
Kondisi ikan yang masih segar membuat ikan asap lebih tahan lama sehingga cocok untuk oleh-oleh keluarga di rumah.
Jalan Raya Pantura Kabupaten Tuban selalu menjadi pilihan jalur mudik Lebaran.
Sejumlah tempat pun berubah menjadi sentra oleh-oleh, seperti di Jalan Panglima Sudirman yang terkenal sebagai tempat sentra penjualan ikan asap.
Berbagai jenis ikan laut dijajakan di sini, di antaranya ikan tuna, tongkol, salmon, kakap merah, kakap putih, dan bawah laut.
Semua jenis ikan ini merupakan hasil tangkapan nelayan hingga kondisinya dijamin masih segar.
Harga yang ditawarkan pun juga sangat murah, antara Rp15.000 sampai Rp30.000 per ekor.
Tergantung jenis dan
Kondisinya yang masih segar membuat ikan asap dapat bertahan lama.
Ikan asap ini pun selalu menjadi buruan pemudik untuk buah tangan keluarga di rumah.
Pedagang juga menjamin proses pengolahannya aman karena menggunakan bahan alami batok kelapa.
Ya Kingking saja ini. Dari nelayan sini aja ya. Bu, kalau musim mudik gini rame, Bu?
Rame ini, raya rame Pak, hari raya.
Peningkatannya banyak, Bu.
Selain ikan asap, pedagang juga menjajakan berbagai olahan ikan laut mentah segar hasil tangkapan nelayan.
Seperti kerupuk dan juga terasi.
Dion Fajar Arianto, Tuban.